Berarti papa nggak sempat denger waktu gue ditelepon manajer.
Nagih uang ganti rugi 10 juta itu. Tolong jawab pertanyaan Papa. Karena apa pun masalah kamu, Papa pasti akan coba.
Kamu. Enggak, Rifki nggak ada masalah apa-apa kok. Ki, kenapa sih? Kamu udah telat.
Sekarang juga saya mau kamu ganti seragam kamu ya.
Dan layani semua pelanggan yang ada di sini.
Tapi saya udah gak ditugaskan buat melayani pelanggan di sini lagi.
Kamu denger gak?
Tadi saya udah bilang kan.
Saya ini owner baru di cafe ini.
Dan semua peraturan yang ada di sini akan saya rubah.
Dan saya mau kamu ngikutin semua peraturan yang saya buat.
Kalau enggak juga, kamu bisa kok angkat kaki dari sini sekarang.
Tunggu apa lagi?
Iya, saya masih ingat kok kalau STNK motor saya masih ditinggal jadi jaminan.
Yang 10 juta itu kan, Pak?
Ya, Bapak tenang aja, saya nggak akan mangkir, nggak akan kabur.
Ya Pak ya, saya akan tepatin janji saya.
Tabungan gue cuma 4 juta.
Gue harus nyari lebihnya dari mana?
Masih oke sini gitar.
Ya itu barusan gue kirim foto gitar gue.
Rencananya mau gue jual.
Yaudah, gue minta tolong kabarin aja teman-teman lu ya.
Kali aja ada yang mau ya kan?
Iya, teman-teman band-band lu.
Ya udah, thank you, thank you.
Siapa lagi ya?
Anak band di luar sekolah. Oh.
Itu gimana, udah lu lihat fotonya?
Iya, foto gitar yang mau gue kirim.
Cuman ya memang udah lama.
Barusan gue juga pakai ini masih oke.
Gue butuh lebih dari itu.
Ya udah deh, nggak dulu deh.
Yaudah gue minta tolong kabarin temen temen lu aja ya.
Kali aja ada yang minat.
Iya, Fa, siap.
Kalau menurut aku kasih saran sama kalian.
Kalian banyak-banyakin sabar ya.
Ngadepin Madam Pretty soalnya.
Dia susah ditebak apa maunya.
Yaudah aku pulang duluan ya.
Thanks ya, Shelfa.
Tuh kayak si Madam Pretty galak banget.
Semoga gue gak kena pecat ya sama Madam Pretty, Sya.
Gue butuh banget nih pekerjaan buat bantu nyokap gue, Fak.
Pokoknya semangat kita nggak boleh kendor.
Dan kita harus saling backup.
Masuk aja gak?
Pada
Papa boleh bicara sebentar sama kamu?
Kamu lagi ada masalah.
Sampai kamu mau menjual gitar kesayangan kamu.
Pasti tadi papa denger gue telepon nawarin gitar ya.
Tapi kalau papa tanya gue ada masalah apa?
Berarti papa nggak sempat denger.
Waktu gue ditelepon manajer yang nagih uang ganti rugi 10 juta itu.
Tolong jawab pertanyaan Papa.
Karena apa pun masalah kamu.
Papa pasti akan coba bantu kamu.
Rifki gak ada masalah apa-apa kok.
Kamu gak pernah mau menceritakan masalah kamu ke papa.
Itu semua karena Rifki ngerasa.
Rifki harus nyelesain masalahnya Rifki sendiri.
Aku sebenarnya pengen tahu apa masalah yang sedang dihadapi oleh Rifki.
Tapi kalau aku desak.
Rifki pasti semakin berkelit dan menghindar.
Lagi.
Kalau kamu memang gak siap untuk menceritakan masalah kamu ke papa.
Kalau melihat anak papa sendiri kekurangan uang.
Sampai harus menjual barang kesayangannya.
Papa akan transfer uang saku bulanan kamu lebih cepat dari seharusnya.
Gak usah, Pa.
Gak apa-apa, ini urusan Rifki.
Jadi biarin Rifki yang nyelesain semuanya.
Kok.
Papa akan hargai.
Kalau kamu mau menyelesaikan masalah kamu sendiri.
Papa memberikan uang saku ke kamu.
Itu adalah kewajiban papa.
Dan kamu gak bisa menolak itu.
Papa minta kamu luangkan waktu untuk Papa.
Kamu tunggu bentar ya.
Kasih dong kuncinya.
Kamu bisa naik motor metik kan?
Oh, good. Kalau gitu kamu bisa dong nganterin makanan ini nih ke Taman Kenanga.
Sumpah ini aneh banget sih.
Biasanya kan Mas Fajar yang tugasnya delivery makanan.
Kenapa sekarang tugas dia jadi dioper ke gue?
Ya tapi kalo gue protes, Madam Pretty bakalan ngamuk pasti.
Kamu ngapain di sini? Kamu sana dong.
Ya udah, sekarang juga kamu ke sana, kamu anterin tuh pesenannya ya.
Helm ada di atas motor, ya. Kamu punya SIM kan?
Ya, good. Ya udah sekarang.
Michelle, lo semangat ya. Gue yakin banget lo bisa jalanin tugas ini. Hati-hati di jalan ya.
Lo juga semangat.
Semoga Rara menerima permintaan maaf aku dengan aku kasih boneka kesukaannya ini.